Terima kasih Anda masih bersama kami di debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Baiklah, kita akan mulai sesi ini. Di segmen ini, para pasangan calon akan menjawab pertanyaan yang sudah disusun oleh tim panelis.
Dan mencocokkan permasalahan itu dengan visi, misi, dan program mereka untuk menuntaskan atau meningkatkan kesejahteraan rakyat di Jawa Timur.
Dan masing-masing pasangan calon akan diberikan kesempatan untuk menanggapi apa yang menjadi jawaban pasangan calon lainnya.
Untuk menghindari sakwasangka bahwa pertanyaan direkayasa untuk menyerang pihak tertentu dan kemudian bocor ke mana-mana.
Maka panelis tadi secara simbolik telah menyerahkan amplop, 4 amplop yang kemudian diserahkan kepada KPU.
Ke dalam fishbowl yang sudah disediakan untuk kemudian diundi. Sehingga kita tidak pernah tahu pertanyaan apa yang jatuh ke paslon mana.
Nanti setiap pasangan calon akan mengambil amplop secara acak, kemudian kami sebagai moderator akan membacakan dan mewakili pertanyaan dari panelis. Ya.
Pertanyaan dijawab dan kemudian ditanggapi oleh.
Kami akan memulai dengan pasangan nomor urut 2 karena tadi visi dan misi sudah dimulai dengan pasangan nomor urut 1.
Pak Saifullah atau Ibu Putih?
Ada empat, bisa diambil satu.
Semua masih aman terkendali.
Aman ya.
Masih aman terkendali.
Kedua paslon mengangkat isu integrasi pendidikan diniyah dalam sistem pendidikan formal yang bertujuan agar kualitas lulusan diniyah terus mengalami peningkatan.
Serta memperoleh pengakuan yang sama seperti pendidikan formal.
Realitasnya, kondisi sekolah-sekolah diniyah seperti fasilitas pendukung.
Pembelajarannya memprihatinkan.
Seperti gedung sekolah yang masih numpang di masjid, di musola atau ruang kelas dengan fasilitas yang minim, guru yang digaji sekedarnya, dan lain-lain.
Tampak nyata adanya kesenjangan fasilitas antara lembaga pendidikan diniyah dan non-diniyah.
Menurut data Kemenag Jatim tahun 2016, terdapat 26.000 lembaga pendidikan diniyah dengan 2,9 juta santri baik jenjang.
Ula, Wusta, dan Ulyah ditunjang dengan 198 ribu guru.
Pertanyaannya, apa yang akan dilakukan oleh paslon untuk menyeimbangkan kesenjangan fasilitas tersebut?
Serta apa kebijakan paslon agar lulusan pendidikan diniyah dapat terserap di dunia kerja.
Paslon nomor urut 2, dipersilakan waktu Anda 2 menit dimulai ketika Anda berbicara.
Dukungan terhadap madrasah diniyah itu awalnya adalah untuk menambah pendidikan agama anak-anak kita yang sekolah di sekolah umum.
Khususnya yang beragama Islam.
Ada tiga hal yang digarisbawahi di sana. Tapi malam ini saya sampaikan dua saja.
Yang pertama adalah penanaman akidah dalam kurung ideologi.
Dia bisa diajari tentang akidah.
Kemudian sekaligus ditanamkan bahwa.
Dia juga adalah orang Indonesia.
Yang kedua adalah pendidikan akhlak, pendidikan karakter.
Itulah awal mula kenapa kemudian Madrasah Diniyah yang selama ini lahir dari rakyat.
Dibiayai oleh rakyat.
Dan untuk rakyat itu kemudian mendapatkan dukungan dari APBD provinsi selama setidak-tidaknya 10 tahun terakhir.
Yang diawali pada saat Pak Gubernurnya adalah Pak Imam Utomo.
Nah, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Ke depan tentu ini harus dilanjutkan.
Karena dampaknya bagus sekali.
Di mana sekarang Madrasah Diniyah tumbuh dan membackup pendidikan anak-anak kita yang sekolah di sekolah-sekolah formal.
Memang fasilitasnya tidak terlalu memadai.
Tetapi kalau ini bisa dimaksimalkan, direvitalisasi.
Dan kemudian dilakukan sedikit tambahan.
Insya Allah itu akan menghasilkan suatu.
Pendidikan yang gurunya bagus.
Siswanya juga mendapatkan Bosda.
Fasilitasnya juga cukup.
Nah, selama ini sudah ada lebih dari 10.000 guru madrasah diniyah yang disekolahkan ke S1.
Karena bagi kami,
Pendidikan pertama yang harus dilihat adalah gurunya.
Muridnya diberi subsidi.
Nah, fasilitasnya pasti akan didukung secara bertahap.
Itulah yang akan kita lakukan ke depan untuk meneruskan apa yang selama ini sudah ada.
Anda sudah habis.
Terima kasih, Gus Ipul.
Sekarang waktu untuk menanggapi.
Pasangan nomor urut 1 bisa menanggapi topik yang sudah dijawab oleh pasangan nomor 2.
Waktunya 1,5 menit, dimulai dari Anda berbicara.
Ya, Madrasah Diniyah ini satu kekuatan yang luar biasa.
Kalau kita berbicara membangun karakter bangsa.
Kalau kita berbicara membangun karakter mental.
Salah satu kekuatan yang inherent di dalam proses pendidikan adalah di Madrasah Diniyah.
Problem pertama adalah infrastruktur, betul.
Problem kedua adalah kesejahteraan guru, betul.
Problem ketiga adalah pengakuan dari publik bahwa ijazah diniyah ini harus diberikan pengakuan yang sama sesuai dengan levelnya.
Saya ingin menyampaikan kepada kita semua.
Jikalau masyarakat Jawa Timur memberikan mandat kepada kami.
Saya ingin menegosiasikan dengan pemerintah pusat.
Bahwa BOS seyogyanya juga berlaku untuk madrasah-madrasah diniyah.
Pengakuan ini harus ada, kesetaraan perlakuan harus ada.
Karena kalau hanya mengandalkan Bosda,
Saya khawatir secara madrasah mungkin semua ketetesan.
Tapi dari jumlah murid hari ini sangat sedikit.
Yang mendapatkan itu.
Sementara kesejahteraan para guru juga hari ini membutuhkan perhatian yang luar biasa.
Dari para pelaku-pelaku dan pemangku kebijakan.
Kalau tidak semua kabupaten kota menyiapkan.
Maka Pemprov harus menyiapkan.
Dan saya ingin ini berseiring dengan membangun karakter.
Habis, Ibu. Dipersilakan untuk pasangan calon nomor urut 2 untuk kembali menanggapi.
Waktu Anda 1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Saya ingin menambahkan bahwa di dalam program kami, Madrasah Diniyah.
Kami memiliki program yaitu Madin Plus.
Gus Ipul selama dua periode berada di pemerintahan Jawa Timur.
Dan keperpihakan terhadap madrasah diniyah sudah dibuktikan.
Bagaimana kemudian BOSDA atau bantuan operasional.
Untuk madrasah diniyah telah diberikan oleh pemerintah provinsi.
Di mana di dalamnya ada Gus Ipul.
Lalu kemudian perluasan penambahan jumlah pemberian BOSDA Madrasah Diniyah.
Bantuan operasional untuk Madrasah Diniyah akan diberikan dan menjadi komitmen kami.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, kami akan memberikan insentif untuk para ustadz dan ustazah.
Santri dan santriwati.
Dan yang ketiga adalah bagaimana mereka mendapatkan kesempatan beasiswa.
Untuk para santri ke luar negeri agar mereka bisa mencapai atau mendapatkan pendidikan.
Yang lebih baik lagi dari program Madin Plus kami.
Demikian, terima kasih. Silakan, Gus.
Masih ada waktu?
Saya akan nambahkan sedikit, perjuangan kami bertahun-tahun.
Untuk menjadikan Madrasah Diniyah juga mendapatkan BOS dari pusat.
Kita yakinkan waktu itu Kementerian Dalam Negeri, kita juga Kementerian Agama berulang-ulang.
Tapi sampai sekarang belum berhasil.
Mudah-mudahan ke depan berhasil.
Baik, bisa langsung ditanggapi oleh pasangan nomor urut 1.
Waktu Anda 1,5 menit, kami persilakan.
Terima kasih atas kesempatannya.
Jadi kalau kita bicara mengenai Bosda Madin,
Saya seorang bupati, saya sendiri sudah merasakan mengalokasikan anggaran.
Untuk Madrasah Diniyah di Kabupaten Trenggalek.
Cuma satu hal yang ingin saya tekankan.
Kita tadi pertanyaannya tadi.
Sebenarnya lebih fokus kepada bagaimana mengatasi ketimpangan.
Bu Khofifah lah yang memulai tadi dengan mengatakan bahwa isunya ada pada bos.
BOS ini saat ini baru mengandalkan BOSDA yang datang dari provinsi.
Saya sebenarnya berharap Mbak Putih sebagai anggota Komisi 10.
Sebenarnya undang-undang sistem pendidikan yang harusnya sudah direvisi.
Bisa diperjuangkan waktu Mbak di Komisi 10.
Untuk memperhatikan pondok pesantren-pondok pesantren itu.
Karena apa? Karena memang Jawa Timur ini adalah gudangnya santri.
Jadi oleh karena itu menurut kami bahwa keberadaan Bosda ini kaitannya dengan bagaimana Madrasah Diniyah itu berada.
Pak Menteri Pendidikan Kebudayaan yang sekarang, karena wacana full day school.
Akhirnya juga membuka peluang agar BOS itu bisa mengalir kepada madrasah diniyah.
Sebagai bagian dari full 8 days program.
Jadi gurunya yang 8 jam di sekolah,
Tapi anaknya bisa mengambil program tambahan madrasah diniyah tadi.
Tetapi dari Bosda provinsi tadi di Dinia.
Namun basic pendidikan madrasah aliyah ataupun SMA, SMK, ibtidaiyah dan sebagainya.
Itu tetap mendapatkan BOS normal dari jalur APBN.
Saya rasa pengelolaan itu yang bisa kita pakai untuk bisa menguatkan ketimpangan pondok pesantren dan SMK.
Baik, terima kasih Pak Cawagup.
Kita ingatkan untuk para pendukung untuk tetap tenang pada saat pasangan calon sedang berbicara.
Karena jika Anda berisik nanti akan mengurangi waktu dari jagoan-jagoan Anda.
Tepuk tangan boleh, riuh rendah boleh, tapi setelah berbicara paslon-paslonnya ya.
Dan selanjutnya kami persilakan kepada pasangan calon nomor urut 1 untuk mengambil amplop yang berada di fishbowl.
Masih ada tiga lagi, silahkan.
Salah satunya bisa diambil dan kemudian itu adalah pertanyaan yang akan disampaikan.
Baik. Terima kasih.
Saya akan membacakan soal yang sudah dipilih, yang disusun oleh para panelis kita.
Menipisnya sumber-sumber agraria serta kurang protektifnya kebijakan ekonomi pemerintah pusat terhadap pertanian skala kecil.
Telah menurunkan minat masyarakat terhadap pertanian.
Di bawah UMK.
Sehingga sebagian besar pemuda lebih suka menjadi buruh pabrik atau pekerja di sektor industri lainnya.
Sedangkan mereka yang tidak terserap akhirnya memilih bekerja sebagai pekerja rumah tangga di negara lain.
Yaitu menjadi tenaga kerja Indonesia atau buruh migran.
Pada tahun 2017, catatan pelayanan terpadu satu pintu penempatan dan perlindungan tenaga kerja Indonesia atau PTSP P2TKI Jawa Timur.
Jumlah TKI sebanyak 63.498 orang.
Saat ini Jawa Timur merupakan penyumbang terbesar buruh migran di Indonesia.
Pertanyaannya, bagaimana jika saudara menjadi gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur nanti membuat kebijakan yang fundamental?
Bagi penyerapan tenaga kerja baik di bidang pertanian, pekerja industri, dan perlindungan buruh migran.
Waktu Anda 2 menit dimulai.
Saya jalan ke Nganjuk.
Ada sentra industri shuttlecock yang established dari tahun 19.
Mereka sebetulnya sedang kekurangan tenaga kerja.
Saya datang ke Ngawi, ada sentra seni ukir kerajinan kayu.
Ternyata mereka juga kekurangan tenaga kerja.
Saya ingin menyampaikan kepada kita semua.
Jadi problem ketenagakerjaan.

Artinya mereka adalah kategori unskilled labor.
Mereka yang unskilled labor, kemudian mereka ada yang mengambil pilihan menjadi TKI atau TKW.
Saya ingin menyampaikan kepada kita semua.
Bahwa penyiapan, kalau tadi ada kaitan dengan Madrasah Diniyah.
Mereka bisa mendapatkan program life skill pada saat hari Sabtu atau Minggu.
Sehingga selesai mereka dari Ulya, mereka bisa mendapatkan skill tertentu.
Sehingga kalau masuk pangsa pasar mereka kategori skill labor.
Mereka yang masuk kategori unskilled labor hari ini memang harus mendapatkan special treatment.
Supaya ketika mereka menjadi TKI atau TKW, mereka bisa dikirim sebagai skill labor.
Jawa Timur punya kemampuan yang luar biasa.
Di sektor agro saya ingin menyampaikan bahwa petani dan peternak kita.
Hari ini mereka kekurangan jagung.
Jika anak muda mau bertanam, sesungguhnya.
Pangsa pasarnya juga luar biasa.
Saya ingin menyampaikan bahwa kita punya program.
Waktu Anda sudah habis. Ibu.
Waktunya habis, terima kasih.
Dipersilakan untuk paslon nomor 2 untuk menanggapi, waktu Anda 1 menit 30 detik.
Bicara soal tenaga kerja ada tiga hal penting.
Pertama adalah soal mereka yang sebelum bekerja.
Kemudian mereka yang bekerja dan mereka yang pasca bekerja.
Tantangan kita adalah pada yang sebelum bekerja ini.
Inilah yang perlu kita persiapkan.
Inilah yang perlu kita lakukan usaha-usaha keras agar mereka memiliki keterampilan dan bersertifikat.
Bisa saja itu mereka melalui pendidikan formal atau juga melalui pendidikan dan pelatihan.
Khusus pekerja migran misalnya.
Kita harus bisa memastikan bahwa mereka yang mau berangkat ke luar negeri.
Harus punya keterampilan dengan syarat-syarat cukup.
Dan dengan sertifikat yang berstandar internasional.
Maka kita harus bekerja sama ini dengan stakeholder yang lain.
Bahwa ke depan sudah tidak boleh lagi ada pekerja migran kita yang berangkat ke luar negeri tanpa syarat, tanpa memenuhi syarat.
Kemudian yang lain-lain, tidak ada pilihan lain buat kita adalah memperkuat SMK-SMK kita.
Memperkuat BLK BLK kita.
Kewajiban besar untuk mempersiapkan tenaga kerja kita untuk memiliki keterampilan yang memadai.
Agar mereka punya kesempatan untuk masuk ke bursa angkatan kerja.
Atau ke dalam pasar kerja.
Nah, yang berikutnya, yang di bagian yang sudah kerja ini. Habis.
Nanti bisa dilanjutkan barangkali Pak.
Kita berikan kesempatan kepada pasangan nomor 1 untuk menanggapi.
Tadi poin yang mau disampaikan juga bahwa wirausaha adalah salah satu cara untuk mendorong agar mereka tidak berangkat ke luar negeri.
Kami bertemu dengan banyak sekali para buruh migran yang kembali.
Ternyata yang menarik banyak sekali yang ternyata sudah berkeluarga sebenarnya.
Tetapi karena himpitan ekonomi harus berangkat.
Yaitu upaya untuk bagaimana wirausaha baru ini tidak kesulitan.
Kalau dia mau berjual barangnya melalui jalur.
Retail modern atau jalur retail yang lebih massal.
Maka ini bisa meningkatkan minat untuk wirausaha.
Sebenarnya saya ingin menyoroti Pak Wagub Gus Ipul dalam kaitan dengan kebijakan dari Disnaker.
Satu hal yang belum disebutkan padahal penting sekali adalah untuk mencegah TKI yang tidak prosedural.
Sudah ada yang namanya LTSA PPMI.
Yaitu layanan terpadu satu atap untuk perlindungan pekerja migran Indonesia.
Saat ini baru ada satu di Surabaya dibangun.
Satu lagi di Tulungagung.
Menurut kami harusnya lebih.
Nah, ini adalah salah satu cara untuk menyatukan 7 loket tadi.
Dari mulai BNP 2 TKI, imigrasi, Polda, dan sebagainya.
Dan juga pembekalan keterampilan tadi.
Karena banyak yang tidak sesuai dengan job requirement yang ada di sana.
Saya pergi ke kedutaan Korea.
Skill bahasa Korea sebenarnya bisa memungkinkan mereka ditempatkan di tempat-tempat yang lebih menjanjikan.
Jadi inilah yang menurut saya justru menjadi hal penting.
Keluar negeri tidak apa-apa.
Tetapi tadi pelayanan tadi yang sekiranya penting.
Termasuk juga ada Simodin, layanan untuk display.
Waktu Anda sudah habis.
Dipersilakan paslon nomor urut 2.
Untuk menanggapi 1 menit 30 detik.
Saya ingin menambahkan apa yang tadi sudah disampaikan oleh Gus Ipul.
Jadi perlindungan terhadap buruh migran tidak hanya kemudian berbicara buruh migran itu sendiri.
Tetapi bagaimana kita melakukan atau memberikan perlindungan kepada keluarga.
Karena saya mempunyai pengalaman bertemu dengan anak-anak buruh migran di Tulungagung.
Bagaimana mereka secara psikologi menjadi sangat sedih.
Dan mereka merasa bahwa mereka tumbuh berkembang tidak didampingi oleh ibu mereka.
Terutama karena buruh migran terbanyak adalah perempuan.
Dan mereka tidak didampingi oleh ayah mereka.
Mereka tumbuh kembang bersama kakek nenek mereka.
Sehingga fasilitasi pendampingan agar mereka bisa tumbuh kembang.
Melalui program-program fasilitasi.
Kemudian juga bekerja sama dengan LSM LSM untuk memberikan pendampingan anak-anak buruh migran itu menjadi sangat penting.
Lalu yang kedua, bagaimana kemudian pasca para buruh migran.
Saya bertemu dengan teman-teman, saudara-saudara saya di Kabupaten Blitar.
Mereka purna TKI.
Mereka mendapatkan fasilitasi untuk bekerja lewat UMKM.
Kami punya fasilitas dan program Superstar.
Jadi para buruh migran, terutama perempuan-perempuan, pasca kembali dari luar negeri.
Mereka mendapatkan fasilitas untuk mengembangkan kreativitasnya. Terima
Terima kasih kepada kedua pasangan calon telah masing-masing menjawab pertanyaan dari para panelis.
Dan di sesi selanjutnya masih kita mengandalkan soal dari panelis.
Kali ini dua pasangan calon ini akan menjawab pertanyaan yang sama.
Pertanyaan kasuistik yang sudah disusun oleh para panelis kita.
Karena itu tetaplah bersama kami di debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Usai jeda berikut. Tetap bersama kami.
kita bisa jadi jiduh sama perempuan
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jatim tahun 2018 semakin dekat.
Hati-hati loh jika ada yang iming-iming uang.
Bayangkan jika Anda diberi uang 100.000 agar memilih calon gubernur atau wakil gubernur tertentu.
Maka suara Anda hanya dihargai Rp20.000 per tahun atau Rp1.666 per bulan atau Rp55 per hari.
Masa sih harga diri kita mau dijual serendah itu?